Nanti kalau kalah.
Lu tahu nggak?
Peraturan kampanye itu.
Tiga, semua atribut kampanye harus dicopot.
Kenapa poster papa doang yang lu copot?
Kenapa poster dia nggak lu copot?
Pasti karena dia calon mertua lu ya.
Lu pasti sedih ya.
Nggak bisa bolak-balik lagi masangin poster ke sini.
Kalau saya menang.
Saya akan membangun kampung tanah baru ini.
Menjadi kampung yang mandiri dan kuat secara ekonomi.
Ambo udah habis, lebih baik memilih Bang Mamat.
Saya akan mengaktifkan kembali posyandu dan kesehatan masyarakat.
Plus ramuan Maipah.
Thank you.
Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian di
Kalau saya menang, mohon maaf Bang Muhid.
Tapi emang disuruh bilang begini.
Kalau saya menang, saya nggak tahu tugas RW.
Kasih tahu saya mesti gimana.
Nanti saya kerjakan.
Demikianlah daripada adanya daripada saya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf ya, Mat. Telah.
Sekarang tiba pada acara utama, yaitu pencoblosan.
Nanti kalau kalah, jangan dendam, ya. Emangnya situ.